Beginilah aktivitas Gunung Semeru pada Selasa pagi dari rekaman kamera CCTV.
Di Desa Oro-Oro Ombo dan Bukit Padat, Kecamatan Pronojiwo, Lumajang.
Dari pantauan itu, Gunung Semeru masih mengeluarkan hembusan kolom abu vulkanik.
Dari kawah meski dengan volume kecil.
Endapan material vulkanik sisa awan panas guguran yang terjadi di Senin sore kemarin.
Masih terlihat di bibir kawah dan sepanjang jalur lahar.
Petugas pos pengamatan Gunung Api Semeru mencatat.
Sejak pukul 00 hingga 06 pagi waktu Indonesia Barat.
Gunung Semeru mengalami letusan sebanyak 13 kali.
Hembusan sebanyak 5 kali dan 2 kali gempa tremor harmonik.
Aktivitas warga di Dusun Curah Kobokan dan Kajar Kuning.
Yang berada di kaki Gunung Semeru masih terlihat normal.
Tidak apa-apa sekarang, masih tenang-tenang. Aktivitas biasa ya? Iya, biasa. Kalau dari hujan abu, intensitasnya gimana? Mulai dari seminggu terakhir, Pak?
Ini mungkin ada satu minggu ini hujan abu.
Untuk sekarang nggak begitu takut, Mas.
Kalau kemarin-kemarin memang banyak yang trauma orang sini.
Kalau sekarang enggak.
Sudah terbiasa gitu, Pak.
Ya agak-agak biasa lah.
Kalau warga sini masih banyak yang mengungsi, Pak?
Ya ngungsi semua.
Hingga kini, status Gunung Semeru masih level 3 atau siaga. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.